Di tengah pandemi COVID-19, pelaksanaan ibadah haji tahun ini dibuka untuk kalangan terbatas.
Jika biasanya sekitar 2,5 juta umat muslim dari seluruh dunia.
Kini Mekah hanya akan menyambut maksimal 10.000 jemaah calon haji.
Dan salah satu yang terpilih dan beruntung untuk mendapatkan kesempatan untuk melaksanakan ibadah haji tahun ini.
Adalah Muhammad Wahyu, warga negara Indonesia yang tinggal di Arab Saudi.
Muhammad Wahyu adalah seorang guru sekolah Indonesia di Riyadh.
Dan kita sekarang sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Mas Wahyu.
Halo, Assalamualaikum, selamat malam waktu Jakarta, Mas Wahyu.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Selamat malam waktu Indonesia dan selamat sore waktu Arab Saudi.
Mas Wahyu ini begitu bersyukur bisa mendapatkan kesempatan untuk bisa melaksanakan ibadah haji di tengah pandemi.
Karena teman-teman yang ada di Indonesia.
Harus menunda kegiatan tersebut.
Bisa diceritakan awalnya bagaimana Anda bisa akhirnya terpilih menjadi salah satu jemaah haji pada tahun ini?
Baik, terima kasih.
Yang pertama-tama saya ucapkan Alhamdulillah, segala puji bagi Allah.
Yang mana pada tahun ini tetap pemerintah Arab Saudi membuka pelaksanaan ibadah haji tahun 1441 Hijriah.
Alhamdulillah pertama, Mbak.
Untuk pelaksanaan haji tahun ini memang super super.
Super itu ya, super super sangat baik gitu kan.
Sangat bagus, sangat perfect lah gitu kan ya.
Yang pertama seleksinya melalui online, Mbak, melalui online selama 5 hari.
Seleksinya melalui online selama 5 hari.
Kemudian seluruh jamaah atau yang bersedia.
Ikut atau yang mau ikut itu selama 5 hari itu ya masukkan data-data biodata.
Kemudian di situ juga ada pilihan kita memiliki penyakit ini, penyakit penyakit di dalam nggak gitu kan ya.
Memiliki penyakit atau tidak.
Kita juga memasukkan biodata, selain itu juga masukkan riwayat penyakit seperti itu.
Kemudian selama sudah masukkan data itu kita jamaah.
Atau calon jemaah haji itu kurang lebih 2 pekan baru mendapatkan hasil dari seleksi secara online itu.
Nah, di situ dari hasil itu baru diumumkan melalui SMS.
Kemudian untuk usia itu dibatasi, Mbak, usia calon yang mendaftar itu usianya minimal 20 tahun.
Dan maksimal itu.
Ya seperti itu.
Tapi yang saya lihat dari jemaah yang saya berada di sini itu memang usia-usia bugar ya Mbak ya.
Ada juga wanita yang lolos, kemudian ada juga yang suami istri yang saya lihat.
Usianya usia bugar kurang lebih kalau saya lihat dari kasat mata saya itu usia 30 sampai 50-an gitu.
Usia yang saya lihat, oh ternyata mungkin itu salah satu jamaah lolos gitu kan.
Usianya masih kuat lah gitu untuk melakukan haji yang sangat-sangat terbatas ini.
Dan haji yang sangat waktunya sangat sangat padat dan sempit ini gitu kan.
Karena betul-betul dari ibadah ke satu ke ibadah lain itu betul-betul diawasi, dijaga.
Dan memenuhi protokol kesehatan yang sudah diterapkan.
Oleh pemerintah Arab Saudi.
Artinya benar suasana di sana sangat berbeda kalau kita lihat proses tawaf zaman sebelum pandemi begitu penuh.
Tapi sekarang jarak antar calon haji ini jauh-jauh ya, 1,5 sampai 2 meter.
Apa saja yang selain soal tawaf, apa saja yang berbeda Mas di sana pada masa pandemi seperti ini?
Untuk pelaksanaan ketika tadi dimulai ya.
Tadi itu dimulai mikot dari Sail Khabir, kita subuh berangkat, kemudian kita melaksanakan tawaf kudum ya.
Kemudian di situ betul-betul kita tidak semraut gitu kan.
Tidak seperti haji dan umroh pada umumnya yang kalau ramai gitu kan.
Kita betul-betul tertata, jemaah itu sesuai dengan kelompok.
Yang sudah ditentukan. Nah, kita dibimbing oleh pemandu itu atau petugas yang sudah di kelompok kita.
Jadi kita tidak boleh cari start lain atau cari kelompok lain.
Jadi kita betul-betul terarah dengan lintasan yang sudah disiapkan masing-masing kelompok seperti itu.
Mas Wahyu, saya penasaran juga, ini kan diperiksa atau mengisi formulir kesehatan atau deklarasi ya.
Deklarasi soal kesehatan calon jamaah haji.
Apakah ada misalnya syarat tes swab PCR misalnya sebelum mengikuti ibadah haji?
Baik, saya ulang. Mas, ini saya penasaran juga dengan proses seleksi dalam konteks kesehatan.
Apakah Anda juga melakukan rapid test atau PCR swab test untuk bisa mengikuti ibadah haji pada tahun ini?
Iya, secara pertama waktu kita tes online itu, bukan tes online ya, seleksi online itu.
Kita juga meyakinkan bahwa kita ini sehat. Yang pertama itu kunci pertama.
Yang kedua, ketika kita meyakinkan diri untuk memasuk atau daftar.
Kita menunggu hasil, kita lolos dari versi tes online gitu kan.
Kemudian setelah itu kita juga dites swab, Mbak.
Kita di tes swab di rumah sakit yang sudah ditunjuk.
Masing-masing daerah itu sudah ada rumah sakit yang sudah ditunjuk.
Kemudian setelah kita tes swab.
Dengan tes yang sangat sangat banyak juga gitu kan.
Yang berkaitan dengan jantung, darah, berkaitan dengan yang punya penyakit yang lain.
Yang tidak gitu kan ya, seperti itu.
Nah, betul-betul di situ hasil yang kita dapatkan sama dengan yang itu.
Yang di SMS itu bahwa kita lolos gitu kan.
Tidak ada penyakit ini, tidak ada penyakit ini, seperti itu.
Nah, seperti itu, Mbak.
Baik, menarik sekali ceritanya Mas Muhammad Wahyu, ini salah satu guru di Sekolah Indonesia yang ada di Riyadh.
Bisa punya kesempatan yang luar biasa di masa pandemi untuk beribadah haji.
Terima kasih, semoga ibadah hajinya lancar.